PT PLN Persero memproyeksikan penjualan energi listrik nasional tahun 2020.
Selain industri dan bisnis, rumah tangga dan usaha kecil menjadi salah satu andalan.
Penjualan listrik di tengah isu resesi global.
Inilah kesibukan Makmun.
Pria berusia 48 tahun ini tekun merawat ikan hias yang menjadi andalan ekonomi keluarga.
Warga Bojongsari, Depok, Jawa Barat ini mengatakan permintaan ikan hias mengalami peningkatan.
Saat pandemi COVID-19 melanda Indonesia.
Tingginya permintaan konsumen ikan hias membuat daya listrik 450 watt.
Yang terpasang di tempat budidaya ikan hias menjadi terasa kurang besar.
Setelah menghitung potensi keuntungan, tanpa ragu-ragu,
Makmun menaikkan daya listrik untuk peralatan akuarium menjadi 900 watt. Sebelum nambah daya, akuarium saya cuma ada 80. Terus.

Produksi ikan hias yang biasanya hanya 5.000 ekor per bulan meningkat menjadi 40.000 ekor per bulan.
Keuntungan budidaya ikan hias pun terkerek naik dari 2 juta menjadi 5 hingga 6 juta rupiah per bulan.
Cerita manis budidaya ikan hias juga dirasakan Gilang Ramadan.
Mahasiswa semester 8 di Universitas Pamulang ini mengaku.
Permintaan ikan hias yang dijual secara daring mengalami kenaikan permintaan.
Dirinya.
Optimis bisnis ikan hias akan terus berkembang di tahun depan.
Mengingat permintaan di pasar melalui internet naik hingga 6 kali lipat.
Saat ini, Gilang mengaku dapat mengantongi 3 hingga 4 juta rupiah per bulan.
Padahal di awal pandemi, dirinya hanya mengantongi keuntungan 2 hingga 500 ribu rupiah.
Dari peningkatan kapasitas budidaya ikan hias.
Kebetulan listrik juga masih ngikut ke orang tua.
Listriknya tuh yang mulanya 400 sekarang jadi 900 ditekin.
Karena permintaan konsumen di online itu lebih meningkat dari pertama pandemi itu.
Berdasarkan data PLN, penjualan listrik ke masyarakat mengalami kenaikan.
Di masa pemulihan ekonomi pasca pandemi COVID-19.
Penjualan listrik kumulatif dari awal Januari hingga November 2022.

Padahal, di saat pandemi COVID-19 menerjang pada 2020.
Permintaan listrik mengalami penurunan.
Ke depan, PT PLN Persero memproyeksikan penjualan energi listrik nasional tahun 2022.
Hari ini saya tadi sudah mendapatkan laporan.
Antara Januari sampai bulan November.
Kita masih waspada karena fluktuasi juga harga komoditas.
Pasar internasional juga masih naik turun.
Jadi kami lebih waspada seperti apa, kami antisipasi dengan segala.
Jadi kami ada prudensi lah.
Kami ada optimisme tetapi juga ada kehati-hatian.
Bahwa kita tetap bagaimana PLN bisa tumbuh dan berkembang.
Dengan adanya pertumbuhan demand yang mulai pulih.
Konsumsi per kapita listrik Indonesia berada dalam tren positif dari 2017 hingga 2020.
Bahkan di saat pandemi COVID-19 pada tahun 2020.
Konsumsi listrik per kapita nasional masih tumbuh tipis.
Direktur Eksekutif Energy Watch Mamit Setiawan berpendapat,
PLN harus berhati-hati menjaga permintaan listrik 2020.
Permintaan domestik terutama usaha kecil dan rumah tangga.
Harus ditingkatkan mengingat industri menghadapi tekanan ekspor.
Yang dapat berpengaruh terhadap konsumsi energi listrik nasional.
Mudah-mudahan tetap tidak terlalu signifikan.
Tapi saya lihat di sektor bisnis tetap mengalami peningkatan, Mas Agung.
Karena memang sepertinya
Apalagi pemerintah sudah mentargetkan.
Sudah mencanangkan belum lama kemarin kalau tidak salah.
Bahwa kita akan bersiap untuk memasuki era endemi.
Di mana mulai tidak ada lagi pembatasan terhadap kegiatan masyarakat.
Dan ini yang mengapa saya sangat optimis bahwa untuk sektor bisnis.
Dan juga masyarakat sektor bisnis akan mengalami peningkatan.
Karena kegiatan masyarakat akan semakin banyak, akan terus beraktivitas secara normal.